Kalau kau tidak bersalah.
Baik.
Aku akan memberikan bukti untukmu.
jika bukanlah aku pelakunya
Jika bukanlah aku pelakunya.
Rukmi.
Aku harus mencari siluman.
Apa tidak seharusnya?
Kita pergi ke markas.
Menyarankan aku ke tempat itu.
Sewaktu Nyai Dewi tidak sadarkan diri.
Anak siluman Kalajengking.
Berusaha menganiaya Nyai.
Kenapa kau baru bilang sekarang?
Sekarang juga kita harus ke sana.
Aku sudah tidak sabar.
Untuk menyedot seluruh kekuatan.
Kita masih lemah sekali, Gusti.
Kita terkena racun kita sendiri. Iya.
Akibat Rukmi sanggup memberikan serangan.
kita harus segera mencari penawarnya
kau sudah mencari penawarannya
Aku.
kau sudah mencari penawarannya
Banyak sekali taburan bunga di kolam itu.
Kalau tidak salah.
Ada mitos yang mengatakan.
Racun kalajengking bisa hilang dengan aroma bunga.
Kita berenam semua di kolam itu.
Baik, Gusti.
Nah, sekarang.
Samudra. Ya. Ayo.
Yang sedang mengerang.
Jangan sentuh aku.
Kau yang membunuh ibuku.
Mati di tanganku.
Siliwangi. Kau telah membunuh ibuku.
Sudah aku katakan berkali-kali.
Jika aku bukanlah.
Aku
Jika aku ingin membela diri.
Bahwa akulah pembunuh.
Aku bisa saja membunuh.
Untuk membunuh orang yang sudah tidak berdaya seperti ini.
Tahan, Kisanak.
Simpan dulu amarah.
Dan juga dendam.
Biarkan aku mengobatimu terlebih dahulu.
Jangan kau kira.
Aku akan menghapuskan.
Karena kau telah membunuh ibuku.
Harus mati di tanganku.
Demi kematian ibuku.
Aku akan tetap.
Untuk membunuhmu, Siliwangi.
Jika kau masih beranggapan.
Bahwa akulah yang membunuh ibundamu.
Bunuhlah aku Kisanak.
Jika itu yang kau inginkan.
Dan akan membuatmu puas.
Namun aku ingatkan kepadamu.
Jangan pernah kau menyesal.
Di kemudian hari.
Jika kau telah membunuh.
Orang yang tidak bersalah.
Ibu! Ibu! Ibu!
Apa buktinya kalau kau tidak bersalah, Siliwangi?
Aku akan memberikan bukti untukmu.
Jika bukanlah aku pelakunya.
Sekarang kau sudah tahu kebenaran.
Bukanlah pembunuh ibu.
Sampai jumpa.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu